Kita ke sorotan lain, petugas PPIH Embarkasi Surabaya menyita ratusan bungkus rokok berbagai merek milik jemaah haji.
Penyitaan dilakukan karena dianggap melebihi batas dari jumlah yang diizinkan.
Penyitaan ratusan bungkus rokok ini terungkap setelah petugas Bandara Juanda melakukan pemeriksaan koper jemaah melalui mesin X-ray dan metal detector.
Sekretaris PPIH Embarkasi Surabaya mengatakan jemaah haji hanya diizinkan membawa rokok maksimal 2 slop atau 20 bungkus meski sering diimbau.
Tetapi masih tetap ada jemaah yang melanggar dengan membawa rokok melebihi batas.